Toko musik ini terletak di pojokan Ngarsopuro, Jalan Diponegoro, Pasar Ponsolo.
Tersembunyi di tengah bangunan bertingkat yang menjulang tinggi.
Toko inilah satu-satunya yang masih bertahan menjual pita kaset koleksi lengkap di Solo.
Yang terlama sekitar tahun 70-an.
Seperti kaset koleksi Koes Plus legendaris yang diproduksi sekitar tahun 70-an.
Ada juga kaset yang diproduksi sekitar 80-an.
Seperti Kak Setnia Daniati dan Nike Ardila.
Dan yang terbaru adalah koleksi lagu-lagu Dewa.
Agnes Monica, Ari Lasso, dan yang lainnya yang diproduksi sekitar tahun 2000-an.
Sementara yang masih produksi keluaran Lokananta Solo, seri Waljina hingga Gesang.
Menurut pemilik toko, Yeyen Rahman, ia mulai berjualan kaset 28 tahun yang lalu.
Saat itu kaset adalah hiburan selain televisi yang bisa dinikmati oleh masyarakat.
Dulu Kasen itu tahun saya jual gitu ya.
Apalagi waktu Nike Ardilla meninggal misalnya ya.
CD keluar, itu kaset udah mulai nurun omsetnya.
delapan tahun lah kayaknya